Jangan-jangan Bu Lydia curiga ya Pak Haris?
Pak Raymond kenapa bicarain soal Lydia?
Apa yang terjadi pada pertemuan mereka kemarin?
Apa mereka nggak jadi ketemu?
Oke gini, saya serahkan semuanya ke Pak Haris.
Kalau butuh informasi apa pun, tolong dapatkan itu ya.
Saya takut juga kalau Bu Lydia menutup aksesnya itu semua.
Kalau perlu libatkan pihak berwajib.
Saya tunggu kabarnya.
soal apaan setelah pak haris tak jumpa obat obatan kamu
saya berharap primimu tw antoinette makin keras
tapi berhasil mencari tempat untuk ikut
terima kasih sayang
Makasih ya kamu udah bangun.
Harusnya aku yang makasih sama kamu.
Kamu udah nyelamatin nyawa aku.
Kamu bangun ya.
Kita harus pergi dari hutan ini sebelum gelap.
Aku gak bisa ngerasain kaki aku.
Kaki aku gak berasa, Putri.
Aku cari bantuan dulu ya.
Kamu tunggu di sini.
Jangan tinggalin aku ya.
Tapi aku harus cari bantuan buat tolongin kamu.
Aku gak butuh bantuan.
Aku cuma butuh kamu ada di dekat aku.
Aku gak mau kamu kenapa-napa, Pangeran.
Asalkan kamu ada di dekat aku.
Maafin aku ya. Gara-gara aku.
Hari spesial kamu jadi berantakan.
Kamu jadi susah.
Kamu udah bohong sama ibu.
Bye.

Ini semua salah aku.
Udah kamu jangan ngomong kayak
Gitu. Please jangan.
Kayak gitu ya.
Salah aku, Putri.
Usus goreng.
Aku gak ada kesempatan buat.
Mohon ini ke ibu.
Kita berdua bakal pulang dan kita berdua bakal selamat.
Sama-sama. Rosa, Pak Alex udah datang?
Pak Alex masih di area puncak menunggu pangeran ditemukan, Bu.
Kasian sekali Alex.
Semoga pangeran bisa segera ditemukan.
Rizky juga belum kasih kabar ke aku.
Aku jadi cemas sama kondisinya.
Mudah-mudahan dia baik-baik aja.
Saya sudah menyampaikan pesan Ibu kepada bagian legal.
Agar tidak berbicara apa pun kepada Pak Haris.
Kalau dia datang lagi bersama timnya.
Hello, good morning Ibu Lydia.
Gak apa-apa.
Kita ke ruangan saya yuk.
Dokumennya udah siap semuanya?
Semua sudah siapkan sesuai permintaan yang Ibu Lydia mau.
Sekalian saya minta tolong carikan tempat tinggal untuk saya dan Rizky di sana nanti.
Nggak perlu terlalu besar.
Tapi fasilitasnya lengkap.
Dan keamanan terjamin.
Karena saya nggak mau ada satupun orang yang tahu kepindahan saya dan anak saya.
Gimana kuliah anak Ibu Lydia?
Untuk kampus dia udah urus sendiri.
Tapi nggak ada salahnya saya minta alternatif kampus lain.
Karena ya saya benar-benar nggak mau ada satupun yang tahu dengan kepindahan saya ini.
Saya akan atur semuanya.
Pokoknya Ibu Lydia, just relax, don't be worry. I
Kalau gitu saya permisi.
Satu-satunya jalan keluar dari permasalahan Pak Jaka adalah.
Aku harus pergi jauh dari sini.
Apalagi Alex sama sekali gak bisa aku andalin untuk bantu.
Aku.
aku harus pergi jauh dari sini
Emangnya Pak Haris sulit memperoleh informasi dari Bu Lydia?
Apa jangan-jangan Bu Lydia curiga ya Pak Haris?
Pak Raymond kenapa bicarain soal Lydia?
Apa yang terjadi pada pertemuan mereka kemarin?
Apa mereka nggak jadi ketemu?
Oke gini, saya serahkan semuanya ke Pak Haris.
Kalau butuh informasi apa pun.
Tolong dapatkan itu ya.
Saya takut juga kalau Bu Lydia menutup aksesnya itu semua.
Kalau perlu libatkan pihak berwajib.
Saya tunggu kabarnya.
Sebentar, Pak Haris. Ya oke, Pak Haris.
Kabari saya secepatnya ya. Apa pun yang terjadi ini harus terbongkar. Harus.
Terima kasih. Apa? Raymond mau lapor.
Namaku kan gak dicatut juga di